Kita tadi sudah mengatakan kita lihat apakah ada di antara para pihak nanti yang mengajukan keberatan terhadap keberadaan Pak Arsul.
Tapi sejauh ini belum ya? Ya. Kalau nggak ada yang keberatan berarti tetap ikut gitu, Pak?
Berarti sejauh ini berarti masih ikut ya Pak? Iya.
Tapi konflik of interestnya dari MK sendiri gimana dong, Pak?
Kan itu akan, walaupun tidak ada yang keberatan, tapi kan itu coinya terlihat sekali kan Pak.
Ya, nanti kita lihat perkembangannya ya setelah ini.
Kan masih ada beberapa hari kok menjelang sidang.
Kalau tidak akan molor sampai 20 jam seperti tahun 2019, apakah nanti akan terlalu lama di perkara 1, perkara 2-nya jadinya molor, itu bagaimana?
Harapan kita tidak molor, tapi kalau memang kebutuhan persidangan kan bisa saja kan.
Itu untuk mendalami keterangan-keterangan.
Tapi kita sudah atur sedemikian rupa supaya waktunya tidak molor sampai lewat yang kayak.
Misalnya kita tentukan, misalnya salah satu sekarang yang kita bikin.
Kalau mau mengajukan ahli, itu harus diterangkan nih ahli A mau bicara apa.
Kalau mau mengajukan saksi, saksi A itu mau bicara apa?
Jadi jelas, jadi tidak berhimpitan antara saksi satu dengan saksi yang lain.
Nah, itu sudah kita sampaikan kepada para pemohon.
Pak, ini kan posisinya kalau untuk Pilpres 4-4 ya. Eh,
Kalau misalnya nanti putusannya.
Posisi yang putusnya itu bagaimana, Pak?
Tapi kalau senyampang memang sampai seperti itu kan ada mekanisme di Undang-Undang Mahkamah Konstitusinya.
Maka nanti dia akan masuk ke kelompok di mana ketua berada.
Belum mengikuti persidangan dan segala macamnya gitu.
Tapi yakin Pak 14 hari Pak, kan gugatannya?
Secara hukum harus diselesaikan 14 hari kerja kan.
Harus selesai maksimal 14 hari kerja.
Karena kalau melewati jadi masalah nanti kan. Gitu.
Dengan waktu yang ada supaya paling lama 14 hari kerja sudah diucapkan.